Jamaah wisudawan Universitas Muria Kudus bersepeda dari rumahnya di Desa Pedawang, Kudus, Jawa Tengah menuju kampus pada Sabtu siang.
Dirinya menempuh jarak sekitar 3 km menuju kampus tempat prosesi wisuda.
Wisuda dilakukan dengan syarat ketat protokol kesehatan, mulai penyemprotan disinfektan, penggunaan hand sanitizer, hingga wajib bermasker.
Wisudawan bisa memilih naik mobil, bersepeda motor, becak, maupun bersepeda kayu.
Jamaah yang lulus dari Fakultas Psikologi ini mengaku, selain hobi bersepeda, dirinya juga mengkampanyekan gaya hidup sehat di tengah pandemi COVID-19.
Ini kan banyak masyarakat yang memilih olahraga bersepeda. Jadi ini sekaligus saya mengkampanyekan bersepeda, meskipun dengan wisuda saya bertekad siap dengan bersepeda.
Ini lalu.
Kita laksanakan dengan drive-thru, harapannya tidak ada kerumunan di antara para wisudawan dan keluarga.
Dalam periode wisuda ke-64 ini, Universitas Muria Kudus mewisuda 607 mahasiswanya dengan cara drive-thru.
Acara dilakukan dengan 4 kali sesi pertemuan wisuda.
Dahyal Akbar, Kudus, Jawa Tengah.